Wayang orang Ngesti Pandowo jadi salah satu jejak sejarah peradaban budaya di Kota Semarang.
Kita tidak serta merta ataupun tidak bisa mengambil suatu keputusan.
Dan kapankah kita harus mengonsumsi obat atau konsultasi ke dokter?
Nah, pada kondisi lain gejala awal yaitu demam, kemudian juga kelelahan, sakit kepala, muntah, kekakuan di leher, dan juga nyeri di tungkai.
Sehingga dapat memberdayakan ekonomi.
Dari yang didapatkan oleh pihak kampus atau pihak universitas dan juga sudah dikomunikasikan kepada para mahasiswa yang menjadi korban.
Itu yang kejadian-kejadian yang sebagai menolak sinyal itu.
Atau apakah ada orang-orang.
Lu sekarang kan lu di basket udah cukup lama juga.
Saya akan memanfaatkan kesempatan saya di kota teraman mulai dari komplek Masjid Nabawi.
Tadi kita udah capek main, ya kan? Sekarang waktunya makan-makan. Saatnya makan. Let's go, kita masuk sini, kita makan dulu.
Mulai diproduksi pada 1929 oleh Mbah Ireng.
Nah, kalau itu kita serahkan aja kepada pemangku kepentingan dan juga kebijakan.
Belasan tahun silam, Destria Rifana memutuskan tak lagi menggunakan jasa orang lain untuk mengasuh anak-anaknya.
Selain penggunaan kembali masker di ruang terbuka,
Kalau dari ceritanya Mbak Pun, yang paling penting untuk membuat korban bangkit itu korban itu sendiri.
Tapi sekali lagi, ini bukan bicara tentang Kementerian Kesehatan, bukan tentang BKKBN, bukan tentang siapa pun yang terlibat langsung.
Wah, ini kripto sepertinya yang buat yang FOMO tadi langsung ya.
Kulit ayam ini nantinya akan diolah menjadi sate kulit.
Kita juga diminta untuk menggunakan.
Ways, then there's only really simplistic.
Sudah kembali terpilih sebagai ketua KOI untuk periode kedua.

Namun ada juga yang menjulang hingga 10 meter.
Selain gulai ayam dan ikan, ada pula beragam gulai lain yang bisa menjadi pilihan.
Tapi ada posisi penting dong yang pasti disiapkan oleh Pak Prabowo untuk Pak Jokowi.
Yaitu Abang Raja Sapta Oktohari.
Sepanjang bantaran rel kereta berjejer hamparan tanaman hidroponik yang menyejukkan mata.
Dalam sehari ada lebih dari 200 bungkus nasi bakar.
Dia bulunya pasti harus mengkilat.
This is my tomato, see? It's like a gold.
Kita coba buat tombo kangen lah buat teman-teman yang tidak bisa merasakan suasana seperti di Indonesia.
Itu kami akan berikan peringatan dini.
Setelah sistem penataan disepakati, pengerjaan pun dimulai.
Ya, kalau menurut saya sate gepuk itu adalah makanan yaitu.
Kenapa? Karena akhirnya orang kemudian berpikir.
Dia masaknya tuh enak banget.
Juga kami menyediakan layanan ambulans, di mana apabila ada pemudik yang memang membutuhkan layanan ambulans.